Gue ini cinta banget sama Putri Ayu.
Bagus banget tamannya.
Ternyata masih ada ya taman kayak gini.
Tak duduk dulu ah.
Punya sesuatu buat Non.
Kagak kalah dah cantiknya.
Cuma yang ini agak serabutan aja.
Agak rapi dikit.
Berantakan aja dikit.
Bebek, masih ada lebahnya tadi.
Percaya nih ya.
Nanti ujung-ujungnya nikahnya sama dia.
Aku ndak mau nikah sama siapa-siapa.
Kita mana tahu sih.
Semoga dia tahu apa yang aku rasain.
Boleh deketan nggak? 4646.
Tangan ya, biar kelihatan mesra.
Kalau apa nanti non kagak ada di sisi aye.
Hidup aja kayak apa ya?
Berantakan kayaknya, aur-auran.
Jauh-jauh dari Mas Jaka. Itu lirik.
Mas bukan muhrim.
Kan bener pan.
Tuh pan yang namanya Putri Ayu.
Tapi bentar deh.
Mas siapa sih?
Ngapain nyariin dia?
Dia kan kampungan, dekil, norak.
Tapi kan Mas ganteng.
Kamu itu jangan sembarangan menghina calon istri saya ya.
Dan kamu gak tahu siapa dia.
Putri Ayu itu putri tunggal dari keluarga keturunan bangsawan Jawa.
Dan kamu pun bisa dibeli buat bersihin kandang kebonnya.
Jangan-jangan gara-gara makan bunga lagi.
Ya udah deh.
Kalau kagak boleh peluk.
Pegangan tangan boleh kagak?
Jadi kalau kagak nyaman juga.
Kelingkingnya ada kelingking.
Gak apa-apa lah gaya baru.
Putri Ayu mau ke mana itu?
Aduh, tapi dia pingsan.
Duh, gimana ya?
Udah deh, saya ikutin dia aja deh.
Kaget. Bisa tahu kamu sampai sini.
Lo doang bentukannya begini.
Pantesan dia kagak mau.
Dijadiin calon suami lagi.
Eh, diam kamu.
Eh, Putri Ayu ini pacar gue.
Eh, enak aja kamu.
Dia itu calon istri aku.
Iki
Foto? Aduh, kalian tuh nyiksa aku tau nggak?
Aku itu berhak menentukan pilihan aku sendiri, Mas Hendro.
Eh, lo denger ya baik-baik ya.
Gue ini cinta banget sama Putri Ayu.
Putri Ayu juga cinta sama gue.
Lagian ya.
Lu dengerin baik-baik.
Eh, yang namanya cinta itu kagak bisa dipaksain.
Cinta itu kudu pakai rasa ame hati.
Kalau mau lebih enak lo pakai nasi sekalian.
Kurang ajar kamu.
Kamu itu cuma orang miskin.
Bilang aja kamu deketin dia cuma gara-gara harta dan tahtanya.
Kamu itu cuma sampah bagi aku.
Eh, gua mah kagak peduli lu mau anggap gua sampah kek.
Lo pikir di mata gue lo siapa? Hah?
Lagian yang harusnya ditanya kayak begitu itu elu.
Motivasi lo apaan macarin dia ya?
Mau nikahin dia kenapa?
Gue kenal sama Putri Ayu aja bentukannya udah begini.
Kalau dia dandanannya gembel, emang lu masih mau?
Lo berani nantangin gue lo?
Jangan dikitikin dong ya.
Dikirain bakal kayak di film-film.
Dihajar, disiksa, dipukulin.
Gak seru banget.
Aduh, aduh.
Calon istriku lagi. Ya elah.
Wah, orang pejamret sih. Wah.
Undangan kamu sama Mas Hendro loh, Nduk.
Aku ndak mau sama Mas Hendro.
Aku cuma mau sama Mas Jaka, Ibu.
Nanti Ibu anterin kamu ke Mas Jaka.
Yang penting kamu cepet turun.
Ya wes, makanya mulakno turun dulu sini.
Ya udah deh aku tuh.
Loh, tadi kamu tuh naiknya pakai apa?
Sekarang gimana turunnya?
Lali aku, Bu, aku gimana ini caranya?
Ini beberapa contoh kartu undangan. Sini.
Udahlah, ngapain sih kamu mikirin Jaka Tarubmu itu terus?
Apa sih yang kamu harapkan dari dia?
Kamu itu kalau dapat Mas Hendro sudah orang yang ganteng.
Dan yang jelas.
Dia itu sama-sama berdarah bangsawan seperti kita.
Itu yang paling sederajat untuk kamu.
Ini loh, Pak.
Ini yang paling bagus, yang paling eksklusif ini, ya.
Bapak tahu kan siapa calon mantu saya?
Dan siapa keluarga saya, ya.
Ya, walaupun saya belum bertemu muka dengan calon mantu Ibu.
Dia pasti orang hebat ya, Bu.
Ini ya Pak ya.
Nanti ini dipasang di sini.
Paling depan, ya.
Loh, kenapa toh, Pak?
Kok ngeliat foto calon mantuku kok malah mukanya jadi tegang begitu?
Ada yang salah?
Bukan bermaksud tidak sopan.
Orangnya sepertinya sama dengan pria yang duduk di belakang ibu sekarang.
Kamu kurang ajar, Hendro.
Kamu permainkan anakku Putri Ayu.
Dan kamu permalukan keluarga saya.
Kamu itu munafik tahu?
Aku sudah tidak mau dengan Putri Ayu lagi.
Sekarang aku sama Lela aja.
Dah, Putri Ayu.
Kurang ajar kamu sama orang tua.
Dia kurang ajar sama ibu.
Ibu sekarang ngeliat kan Hendro yang sebenarnya?
Ya, Ibu sadar.
Ini mungkin salah Ibu.
Karena ibu memaksakan keinginan ibu untuk kamu.
Cinta itu memang gak bisa dipaksakan.
Sekarang terserah kamu.
Siapa calon yang mau kamu jadikan calon suami kamu.
Ibu manut aja sayang ya.
Walaupun dia tidak sederajat sama kita.
Walaupun dia sederhana.
Tapi dia mau bekerja keras.
Keras, Bu.
Iya, yang penting kamu itu bahagia, Tondo.
Daripada kayak sekarang.
Nyaris hampir sempurna.
Tapi kalau kamu hidupnya tersakiti terus,
Ibu yang gak bisa, Nak.
Makasih ya, Bu, restunya.
Sabar ya, Nduk ya.
Sabar ya, Kak, ya.
Yang baik buat aku, Bu.
Sepi banget ya. Si Jack mana lagi?
Pulangnya. Eh. Kok muka lu kusut banget?
Beda, Mak. Ah, itu mah perasaan lo aja.
Ayo di tempat ngibing ya, ramai banyak orang, Mak.
Tapi ngerasainnya sepi, Mak.
Sepinya tuh di sini, Mak.
Main tanjidornya sama aku aja yuk.
Mak, kenapa sih?
Ih, lu tahu nggak kalau dia itu calon bini orang?
Ndak, ndak, Bu Nen, ndak.
Aku itu bukan punya siapa-siapa kok.
Wong perjodohan aku juga udah dibatalin sama Mas Hendro.
Ternyata Mas Hendro itu bukan orang yang tepat.
Dan setia buat aku.
Dan sekarang ibu udah merestui siapa pun yang aku pilih.
Lagi pula juga Hendro sudah lebih memilih Lela.
Hah? Si Lela.
Kenapa bisa sama Lela ya?
Namanya juga jodoh.
Nggak ada yang tahu kan, Bune?
Namanya juga jodoh ya.
Ke sini mau ama Jack gitu?
Takdir kita.
Mau jadi mantu emak? Ya Allah. Emak juga kangen. Makasih ya Allah.
Mau ngapain sih, Mak?
Gue mau meluk dia.
Emang lupa?
Non Putri itu calon bini aye.
Lagian ayah yang kangen.
Ya mau peluk, orang kangen juga. Nih.
Mak pegang ini nih.
Pegang ini dah tuh ya.
Yaelah.
Jangan, Lon. Ya, Kak.
Ya, aku juga kangen.
Kenapa sih, Mak? Ini kejepit. Allah Akbar.
kenapa sih mak